Bibit padi ditanam di dalam gelas-gelas plastik yang sudah diisi dengan pecahan genting, merang atau sekam, dan tanah yang sudah dicampur pupuk kandang.
Nah, setelah ini nanti kerang
Itu pun dilakukan hanya satu set.
Itu adalah hasil kesepakatan bersama di dalam Dewan Pengupahan Nasional.
Reuters Institute for the Study of Journalism pada Juni 2021 merilis laporan mengenai tingkat kepercayaan publik terhadap berita di media.
Yang pertama, kalau demamnya sangat-sangat tinggi.
Saya dapat katakan menurut saya pribadi ini sangat bagus begitu arsitekturnya.
Taman terbuka hijau ini terus berbenah dengan membangun berbagai fasilitas.
Maka harus ditanganin oleh tim BPK yang selama ini selalu ngandelin guru BK gitu.
Kerajinan kayu Bapak Putra satu ini diminati pelanggan dari luar Mojokerto.
Jadi ketika kemudian terjadi proses dinamika tahun 98 yang bersangkutan terlalu maju.
Di Pasar Lembang Tangerang pada Kamis, harga cabai merah keriting dan cabai rawit hijau naik menjadi 70 sampai 80 ribu rupiah per kilogram.
Ya, tentu saja mungkin bisa campur aduk ya.
Jadi kadang-kadang kalau dia udah mulai mendekati orang apa gitu.
Dalam hal inilah yang perlu kami berkonsultasi dulu dengan tim kuasa hukum kita.
Nah, kalau memang itu bisa berhasil dilakukan, saya pikir.
Biarkan rakyat menentukan sendiri dengan kebebasannya.
Mungkin jadi data analyst, dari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
Dan ya mungkin cara bermain, tekanan yang saya lihat juga mereka tampil kurang lepas ya.
Bukan berarti menghentikan aktivitas berolahraga.
Itu kan karena memang masing-masing pihak kan sudah ada fix mencalonkan.
Itu dapat disalurkan melalui program program pemerintah.
Dengan Malaysia atau India.
Kalau gue liat biodata lu kan lu emang ada turunan Belandanya ya dari mama lu ya berarti ya?
Emang tinggal di situ sih kebetulan.
Ini memang kata-kata ini sangat sensitif ya.
Kemanfaatannya ya yang saya bilang tadi ya, mungkin di sini yang awalnya kan gelap, kami.
Cukup tinggi kasusnya, mereka sudah harus hati-hati.
Berarti lu sekarang apa maksudnya?
Lebih lanjut Pak Bintang karena waktu telah menjelang.
Ya, jadi kan waktu itu kan memang sudah diultimatum sama orang tua.
Spotify, atau di mana pun Anda.
Jumlah kereta dan sarana petunjuk jalur kereta menjadi sorotan calon penumpang yang transit.
Masyarakat juga sebaiknya tetap menjaga daya tahan tubuh dengan mengonsumsi antioksidan seperti sayur dan buah.
Popiah Medan milik Ato ini halal kok.
Bokap gue mana mau pernah dukung gue jadi atlet tadinya.
Mungkin kaca kayak sekedar kaca, cuma pas pinggirannya kayak gitu tuh mewah.
Sebetulnya apa yang paling dicari dari sisik-sisik terenggiling ini?
Tapi abis itu dia pindah mau megang cewek, jadi Coach Zacharius yang pegang cowok.
Itu yang bikin salah satu kita sebenarnya jadi kayak segitu aja.
Kecil ya dibandingkan legislatif.
Terkait dengan penyelenggaraan bidang perumahsakitan ya.
Tapi kadang-kadang lu suka nyaru gak sih antara Arki sama Alula? Iya, benar, benar, benar.
Dan pastinya juga ada salah satu poin.
Sepertinya Iran sendiri juga tidak ingin apa namanya untuk bakar gudangnya gitu. Dia tidak ingin total war dalam konteks ini semua. Dia masih tetap.
Tak berbeda jauh dengan hari-hari sebelumnya.
Ini sensasi yang pertama kali saya lakukan melepas penyu di alam bebas.
Yang dulu kita bikin pertama, kita pernah kombinasikan Patrakomala dengan Gedung Sate.
Jadi furniture-furniture yang bisa di custom, yang bisa di adjust sesuai kebutuhan owner dan user.
Ya, sentra kuliner malam Kalibata berada tepat di seberang stasiun Kalibata.
Sebetulnya cuaca dan perubahan iklim itu sifatnya hanya memperparah.
Berhadiah total 420 ribu US dollar atau sekitar 6,3 miliar rupiah, turnamen Indonesia Masters 2024 ini akan diikuti 278 pemain dari 29 negara.
Tipenya ya biasa-biasa aja sih gue.
Website KAI, atau semua tempat penjualan tiket resmi lainnya.
Data-data yang signifikan dan sangat penting, yang otentik dan menunjukkan bahwa dia berhasil mencuri penting.

Tujuh jenis masker yang sering beredar di pasaran adalah cream mask, clay mask, gel mask, exfoliating mask, peel off mask, sleeping mask, dan yang paling praktis yaitu sheet mask.
Bahkan di wilayah Jabodetabek atau Metropolitan Jakarta.
Beda ya sama Iya. Beda sama tempat lain sambelnya. Oke. Baru pertama sih. Ini gimana, Bu, baru pertama? Ya suka sih. Ibu tadi pesan apa? Itu nasi daun jeruk sama ayam gorengnya.
Dan ini kan sebenarnya kan respon terhadap Gibran secara implisit meskipun tetap mengindahkan yang disebutkan etika forum.
Dan Bapak Wakil Menteri Agama beserta pejabat terkait.
Menurutnya, waktu yang paling tepat untuk berolahraga bisa dilakukan di pagi hari.
Baru BA.4 dan juga BA.5 Omikron.
Yang melukai diri sendiri.
Mulai 8 Mei kemarin sebenarnya Mbak, relaksasinya kan bertahap ya Mbak ya.
Perasaan cemas, takut, hingga tekanan mental kerap menghantui.
Reza menceritakan bahwa proses fermentasi dan pengeringan biji kopi.
Serta terima kasih kepada Ibu Wit atas kasih sayang yang melimpah dan bimbingannya selama ini.
Lontong berbungkus daun ini ia peroleh dari penyuplai yang telah menaikkan harga jual lebih tinggi Rp500 dari biasanya.
Untuk menahan sebenarnya laju penularan tadi.
Akun Instagram Sekretaris Kabinet mengunggah pertanyaan tentang pakaian adat mana
Eratnya kaitan antara tomat dan Italia sesungguhnya baru dimulai sejak abad ke-19.
Terus akhirnya aku mau aja. Terus ya ikut Popwil deh kelas 6 SD.
Kita kan akan ada bonus demografi nih.
Ini kan peristiwa terjadi di hari 100.
Kita hari ini, weekend ini akan jadi tukang
Dengan sistem semi bubble yang sudah kita terapkan juga, dengan prokes yang ketat, dengan simulasi-simulasi.
Yang terhormat Bapak Menteri Pertahanan.
Mendapatkan data itu yang 28 giga aja.
Tetangga Suhaili bahkan tidak punya jamban sama sekali.
Jadi kita fokus pada bunga-bunga yang tinggi terlebih dahulu.
Apalagi yang tadi itu keputusan yang ketok magic.
Pasir yang baru, yang lama sudah diganti gitu ya.
Latihan sih, gue waktu itu latihan sempat sebelum pandemi sih kak.
Dan juga Kampung Renteng, tepat di bawah tempat saya melaporkan ini.
Ya, kita mengapresiasi sahabat kita di Kementerian Pertanian.
Jadi belajar ya layup, shooting shooting.
Dirinya mengembangkan sebuah proses fermentasi dan pengeringan biji kopi yang memanfaatkan uap panas bumi.
Kan yang kerja cuma satu gitu.
Ini persomaian yang udah pakai bumbu kacang komplit.
Banyak pihak, masyarakat sipil, kemudian NGO, termasuk pers.
Aneka selada ini akan diracik menjadi pideri salad. Untuk membuat
Atau mengolah sendiri bentuk mochi dan isiannya sesuai selera.
Sampai 87% pada waktu itu.
Pernah nggak jadi korban penipuan belanja online nih?
Pengaruhnya ya tadi saya kehitungan 0,1, 0,2% ya dari data-data yang ada begitu.
Diketahui video ini pertama kali diunggah oleh warganet bernama Jack Morris.
Juga anak-anak basket juga mungkin, jadi milih basket sih. Ya. Oke, ini Bu, gue pertama
Dan ini sudah disetujui oleh DPR.
Hasil yang disusun oleh Conservation Volunteers Australia dan CSIRO.
Tapi rezeki mah ada-ada aja ya.
Sehingga kenaikan upah terbatas di sana.
Pada masa kolonial Belanda, Kampung Dinoyo menjadi sentra gerabah.
Mengumumkan Lukas Enembe sebagai tersangka di kasus dugaan tindak pidana korupsi pemberian dan penerimaan hadiah.
Karena kandidatnya yang menguat saat ini udah tinggal dua nama.
Nah, 2024 ini kita waktu itu tanpa sengaja di satu acara.
Namun pada jam 03.00 KRI Nanggala izin menyelam periskop depth.